Kita beralih ke informasi lainnya.
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Republik Indonesia,
Angkat bicara terkait pencekalan yang dilakukan pemerintahan Joko Widodo.
Terhadap Rizik Syihab melalui pemerintah Arab Saudi.
Rencananya Mahfud MD akan terlebih dahulu mempelajari masalah itu.
Dan hal tersebut dilakukan sebagai bentuk pelayanan kepada warga negara Indonesia.
Saya belum tahu surat pencekalannya kayak apa.
Kan pasti surat pencekalan itu ada masalah-masalah yang disebutkan di situ.
Kenapa harus dicekal? Jadi saya belum tahu.
Nanti saya mau lihat kalau memang ada surat pencekalan itu apa masalahnya.
Dia kan warga negara, harus mendapat perlindungan dan perlakuan hukum yang sama. Ya.
Tapi juga negara punya hak-haknya untuk mempertahankan eksistensinya. Jadi di sini.